Jangan kotori tanganmu lagi dengan dosa.
Jangan bunuh manusia.
Buanglah rasa amarah.
Tapi mereka menyerangku.
Mereka ingin membunuhku.
Ampuni kami, Raga Soka.
Kami tidak akan mengulanginya lagi, Raka Suka.
Aku tidak akan mengampuni kalian.
Akan aku antarkan kau.
Gerbang kematian.
Matamu tidak ada.
Aku kehilangan mataku.
Di saat aku menolong.
Yang membunuh guru kita ada di sana, Kakang.
Rangga Soka yang bunuh guru kita, Kakang.
Aku sudah tidak sabar lagi ingin bertarung dengannya.
Sebagai baktiku kepada guru.
Harus dibayar dengan nyawa, Kakang.
Ya, kita cari dia.
Penyusup itu adalah Ratu Junti.
Dan aku sangat mengenalnya.
Itu adalah milik orang-orang Istana Kumbang.
Siapa sebenarnya Ratu Junti itu?
Ratu Junti adalah istri dari Dadung Au.
Dan dia sangat dendam sekali kepada Rai Subanglarang.
Akibat suaminya terbunuh oleh Kanda Prabu.
Dan aku pernah bertarung dengannya.
Beberapa tahun yang lalu.
Rai Subanglarang.
Ketika Kanda Prabu bersemedi di Gunung Sancang.
Dan hampir saja.
Aku telah menyelamatkan Rai Subang Larang.
Ratu Junti belum menguasai jurus penghancur.
Dan aku cukup mudah untuk mengalahkan.
Sangat dendam sekali kepada Rai Subang Larang.
Dan dendamnya tidak pernah tuntas.
Apa mungkin kedatangannya ke Istana Pajajaran?
Hendak melakukan hal yang sama.
Ingin membunuh Nimas Ratu Subang Larang.
Tujuannya pasti bukan itu.
Ratu Junti sudah mengetahui.
Bahwa Nyimas Ratu Subang Larang masih hidup.
Hamba mendapatkan berita dari Raden Kian Santang.
Bahwa yang dikubur.
Itu bukan jasad ibundanya sebenarnya.
Itu adalah kedebok pisang, Nimas.
Apa aku tidak
Begitulah Nimas.
Kita harus segera cari tahu dan menemukannya secepat mungkin.
Akhirnya kami menemukanmu.
Kau harus membayar kematian guru kami.
Ini urusanku.
Kalian punya nyali juga ternyata.
Atau kalian sengaja mengantarkan nyawa?
Jangan terlalu jumawa kau Rangga Soka.
Belum tentu kau mampu menahan nyawamu dari sabetan pedang.
Ampun. Ampun, Raka Soka.
Aburi kami suka.
Jangan bunuh kami.
Minta ampunlah di neraka.
Ampun Naga Soka.
Ampun Rangga Soka.
raka soekar berhenti
Soka, hentikan!
Hentikan!
Raga Soka.
Kenapa kau menahanku?
Bukankah kau ingin bertobat?
Jangan kotori tanganmu lagi dengan dosa.
Jangan bunuh manusia.
Buanglah rasa amarah.
Mereka ingin membunuhku.
Ampuni kami, Rangga Soka.
Kami tidak akan mengulanginya lagi, Raka Suka.
Aku tidak akan mengampuni kalian.
Rangga Soka.
Bukankah kau ingin masuk surga?
Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni.
Sedangkan kau sendiri.
Tidak bisa mengampuni.
Aku ingin Allah mengampuni dosa-dosaku.
Aku akan ampuni kalian.
Cepat pergi dari sini.
Semoga ampunanmu itu.
Bisa menghapuskan dosa-dosa.